Dalam video amatir yang direkam oleh warga ini terlihat aksi kawanan geng motor.
Sedang mengeroyok seorang anggota Satpam di kawasan Rorotan, Cilincing, Jakarta Utara pada Minggu dini hari.
Akibatnya petugas keamanan bernama Mika Natalida tersebut tewas.
Namun kurang dari 24 jam, polisi berhasil meringkus sejumlah pelaku.
Empat anggota geng motor termasuk pimpinan mereka berinisial AL ditangkap pada Minggu malam.
Polisi juga menyita barang bukti berupa tiga bilah senjata tajam.
Ternyata sebelum membacok seorang anggota Satpam, geng motor yang terdiri atas 9 orang ini.
Sempat menjarah warung dan melukai warga saat berkonvoi di Jalan Cilincing Raya.
Jadi para pelaku ini merupakan salah satu komplotan geng motor.
Yang mereka namai Oyoy yang ada di wilayah Cilincing ini.
Yang pertama adalah dia melakukan pemerasan.
Dan kemudian melakukan penusukan. Awalnya saya balik ke
Ada rame-rame di warung dia nih. Saya ke situ dah tuh, nanya ada apa? Ada yang ngincar warung. Saya nggak lama balik lagi tuh gerombolan ini.
Rata-rata anggota geng motor ini tidak memiliki pekerjaan.
Dua dari empat orang yang ditangkap masih di bawah umur.
Bahkan seorang pelaku berstatus pelajar.
kini polisi menguruskan penyelamat
Anggota geng motor yang belum tertangkap.
Gunawan Sugro, Jakarta.